Selanjutnya kabar baik datang dari pembalap Indonesia.
Sean Gelael mulai musim depan, pembalap 21 tahun tersebut dikontrak tim papan atas Formula 2 Prima.
Tim pabrikan asal Italia tersebut merupakan jawara F2 musim ini.
Mulai musim depan, pembalap Indonesia yang berlaga di Formula 2, Sean Gelael, resmi bergabung dengan Prema Racing.
Pabrikan asal Italia itu merupakan tim ketiga bagi Sean setelah sebelumnya membela Campos di musim 2016 dan Arden pada musim ini.
Bergabung dengan Prema bisa menjadi langkah bagus bagi pembalap 21 tahun tersebut.
Pasalnya, sejak ambil bagian di ajang Formula 2 pada 2016 lalu, Prema langsung mendominasi kejuaraan ini.
Prema memenangi semua gelar, baik pembalap maupun tim.
Pada musim ini yang masih menyisakan satu race lagi, pembalap prem asal Monaco, Charles Leclerc, sudah memastikan diri sebagai jawara.
Begitu pula di klasemen, Prima masih berada di tempat teratas.
Prema juga berpeluang besar mempertahankan gelar juara tim pada seri terakhir di Abu Dhabi akhir pekan ini.
Pada seri terakhir tersebut, Sean juga langsung menjalani tes balap mengendarai mobil Prema.